Hari ini Komisi 10 DPR meminta Mendikbudristek mengevaluasi kebijakan kenaikan uang kuliah tunggal.
Yang menuai penolakan sejumlah mahasiswa di berbagai daerah.
Anggota Komisi 10 DPR fraksi Gerindra Ali Zamroni dalam raker bersama Nadiem menyebut
Pendidikan tinggi bukan lagi sebuah pilihan, tetapi kebutuhan.
Sementara Mendikbudristek Nadiem Makarim memastikan akan mengevaluasi sejumlah kenaikan uang kuliah.
Di sejumlah kampus yang dinilai tidak rasional.
Baru kemudian PTNBH ini berani melaksanakan.
Ini saya sampaikan bahwa berarti terkait dengan kenaikan ini adalah sepengetahuan dan disetujui oleh kementerian.
Tentunya harus ada rekomendasi dari kami.
Untuk memastikan bahwa lompatan-lompatan yang tidak masuk atau tidak rasional itu akan kami berhentikan.
Jadi kami akan memastikan bahwa kenaikan-kenaikan yang tidak wajar itu akan kami cek, kami evaluasi, kami assess.
Dan saya ingin meminta semua ketua perguruan tinggi dan prodi-prodi untuk memastikan bahwa
Kalaupun ada peningkatan harus rasional, harus masuk akal, dan tidak berburu-buru tergesa-gesa.
Yang besar.